Ini kan ada sejumlah hal yang memang berbeda dari apa yang dinyatakan oleh kepala.
KPK ataupun Prof Mahfud MD, salah satunya misalnya soal surat begitu.
Ini bagaimana koordinasi dengan kementerian lembaga yang lain?
Kita tetap koordinasi terus, komunikasi dengan PPATK dan dengan Pak Menko ya sebagai kepala komite.
Sehingga tadi dalam menyikapi dan membaca data dan informasi.
Akan makin bisa disamakan, tidak ada gap.
Dan juga dari sisi nanti follow up seperti yang disampaikan Pak Mahfud adalah ketua komite.
Jadi dimandatkan oleh PP-nya untuk melakukan rapat ya kita akan siap.
Dan selama ini pun tanpa itu kita juga hadir ke tempatnya Pak Mahfud dan berkoordinasi.
Itu ya. Artinya Bu Ani, dari angka 349 triliun tadi yang dijelaskan di dalam ini hanya 22 triliun yang memang menyasar di Kementerian Keuangan gitu Bu ya. Dari dua.
3,3 tadi ya, yang itu kan sudah.
Dan itu semuanya tadi seperti saya sampaikan sudah ditindaklanjuti.
Kalau dia menyangkut ada unsur dari Kementerian Keuangan.
Tadi kan kita sudah melakukan langkah-langkah korektif terhadap 193 ya dari pegawai kita.
Kalau ada transaksi yang kemudian berhubungan dengan fraud.
Kemudian ada indikasi pidana, kita kemudian menyampaikan ke AP.
Itu ya. Bu, terkait foto Ibu yang viral di akun bandara itu kan banyak narasi liar beredar. Nah, itu udah Iya.
Udah dijelaskan ya untuk Angkasa Pura ya.
Pertama itu adalah protokol yang selama ini diberikan kepada saya.
Dan kalau saya di Cengkareng itu biasanya memang sengaja ke kantor Bea Cukai untuk sekaligus menanyakan anak buah hari ini bagaimana.
Mereka juga bisa menyampaikan.
Apakah mereka.
Baru menangkap barang tegahan dan yang lain-lain.
Sebagai pimpinan saya biasanya dan ada kantor saya ada di sana untuk bisa berkomunikasi, berdiskusi dengan mereka.
Sehingga kalau masuk bandara tetap mengikuti protokol bandara.
Kalau bedanya mungkin yang lain tidak melakukan itu karena ada tempat sendiri, kalau saya.
Karena Bea Cukai adalah di bawah Kementerian Keuangan.
Jadi saya melakukan sekaligus merupakan kesempatan buat saya untuk
Berdiskusi, ngecek, ngobrol sama kepala kantor wilayahnya, mendengar apa-apa yang dilakukan.

yapanya itu sudah berarti
Cukup, cukup. Kasih tahu Pak Mahfud nggak, Bu?